Anda masih bersama kami di Kompas Pagi, Saudara. Saya Fajri Satrio.
Usai ikut rangkaian Pilpres dan menanti hingga putusan MK,
Calon Presiden Ganjar Pranowo akan kembali berpolitik di partainya PDI Perjuangan.
Pernyataan Ganjar ini disampaikan di acara Halal Bihalal bersama tim pemenangan Ganjar Mahfud.
Ini menjadi pertemuan terakhir bagi tim pemenangan setelah ikut dalam seluruh tahapan Pilpres 2024.
Sampai keputusan di Mahkamah Konstitusi.
Anggota partai, saya anggota partai maka tidak akan berhenti berkegiatan politik.
Manusia human itu ya bisa meninggal, mati sekali.
Tapi kalau politisi bisa mati berkali-kali.
Dan kegiatan kita cukup banyak, kegiatan kami cukup banyak.
Umpama PDI Perjuangan sebentar lagi mau Rakernas menentukan sikap, tentu kita sangat sibuk.